Kita ke informasi selanjutnya, masih terkait corona, belum termasuk dalam kategori darurat virus corona.
MUI Kabupaten Jombang, Jawa Timur mengimbau umat muslim di wilayahnya untuk tetap melaksanakan sholat Jumat.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Jombang,
Kiai Haji Kolil Dahlan pada Rabu pagi.
Menurutnya, merujuk pada fatwa MUI nomor 14 tahun 2020 tentang sholat Jumat diganti dengan sholat zuhur di rumah masing-masing.
Tidak tepat dilaksanakan di daerah yang tidak masuk dalam kategori darurat COVID-19, seperti Kabupaten Jombang.
Untuk itu, pelaksanaan sholat Jumat tetap dilakukan di masjid sesuai dengan standar hukum syariah.
Hanya saja apabila ada yang masih khawatir diberikan alternatif untuk mengikuti kaedah hukum darurat.
Demi kepentingan individu masing-masing, yakni mengganti sholat Jumat dengan sholat zuhur di rumah.
MUI Jombang mengingatkan masyarakat menjaga kesehatan pribadi dan kebersihan lingkungan.
Karena belum masuk kondisi darurat COVID-19, maka seperti Jumatan di rumahnya masing-masing itu belum tepat.
Yang tepat adalah Jumatan tetap di masjid sebagaimana penyelenggaraan secara standar hukum syariat.
Khusus untuk individu-individu yang merasa khawatir dengan kekhawatiran itu.
Dia tidak bisa melaksanakan ibadat secara sempurna.
Sesuai syarat rukun dan kesunahannya, maka tetap di dalam syariat itu dibeli alternatif mereka itu.